Dari Jawa Timur, Saudara, lebih dari 200 anak di bawah usia 5 tahun di Jember, Jawa Timur.
Terpapar flu Singapura terhitung sejak Januari hingga pertengahan Mei 2020.
Flu Singapura menyerang mulut dalam bentuk sariawan, telapak tangan, dan kaki dengan tanda bintik merah hingga melepuh.
Sejak bulan Januari hingga pertengahan Mei 2020,
Dinas Kesehatan Kabupaten Jember, Jawa Timur mencatat lebih dari 200 anak di bawah usia 5 tahun terpapar virus flu Singapura.
Kasus flu Singapura ini berbeda dengan penyakit flu pada umumnya.
Yakni gangguan pada pernafasan, tetapi menyerang kulit, mulut, tangan, dan juga kaki.
Saat ini jumlah penderita terpapar virus flu Singapura terus menurun dan sudah tidak ada yang menjalani rawat inap.
baik di rumah sakit maupun pusat kesehatan masyarakat.
Di 31 kecamatan di Jember.
Kasus virus flu Singapura yang terjadi di Jember banyak menyerang anak usia di bawah 5 tahun.
Meski tidak menutup kemungkinan dapat menjangkiti orang dewasa.
Saat ini Jember jumlahnya sudah terlaporkan sebanyak 204 kasus ya hingga bulan Mei ini.
Merupakan penyakit yang mengenai kulit, ya, mulut, dan kaki.
Karena disebut hand, mouth, and foot.
Jadi gejalanya apa? Berupa bercak-bercak merah.
Yang kemudian muncul pustul atau seperti cairan yang mengembung.
Sebetulnya hari ini tetap hubungannya dengan higiene sanitasi.
Penularannya melalui lendir dan tinja.
Artinya murni bahwa betul ini adalah kalau kita mampu menjaga kebersihan, sanitasi higiene dengan sering cuci tangan.
Menggunakan masker di tempat-tempat di mana banyak kerumunan orang.
Insya Allah penyebarannya tidak perlu ditakutkan.
Kepala Dinas Kesehatan menambahkan bahwa jika terpapar virus ini agar segera berobat.
Selain menjaga kebersihan diri dan lingkungan serta cukup istirahat,
Asupan makanan bergizi juga dapat menghindari paparan virus flu Singapura.